Setelah menangkap tersangka pembunuhan Vina, Pegi Setiawan, polisi hari ini berencana memeriksa adik Pegi, Lusiana.
Pemeriksaan adik Pegi, Lusiana, menurut rencana akan dilakukan pukul 11 siang di Polres Cirebon Kota.
Surat pemanggilan dari pihak kepolisian untuk pemeriksaan Lusiana telah diterima pihak keluarga Peggy pada Sabtu lalu.
Lusiana akan diperiksa sebagai saksi.
Polisi akan mendalami dugaan upaya keluarga untuk menyembunyikan keberadaan Pegi Setiawan selama 8 tahun.
Adik dari Pegi Setiawan, tersangka pembunuhan Vina dan Eki Lusiana akan diperiksa di Polres Cirebon Kota pada siang hari ini.
Polisi telah menjadwalkan pemeriksaan atas nama adik kandung Pegi atau Perong bernama Lusiana sebagai saksi kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat.
Surat pemanggilan dari polisi untuk pemeriksaan telah diterima pihak keluarga pada Sabtu lalu.
Polisi akan mendalami mengenai salah satu upaya keluarga untuk menyembunyikan keberadaan Pegi selama 8 tahun.
Kita perbarui jalannya pemeriksaan yang tengah didalami pihak kepolisian dan juga upaya perlawanan hukum, yaitu pra-peradilan yang diajukan oleh tersangka Pegi.
Dan sudah ada jurnalis Kompas TV Taufik Riyadi.
Yang saat ini berada di Mapolresta Cirebon, Jawa Barat.
Hingga saat ini bagaimana proses pemeriksaan terkait dengan kesaksian dari adik dari Pegi Setiawan yakni Lusiana?
Iya, untuk pemeriksaan dari adik kandung Pegi Setiawan yaitu Lusiana pada hari ini memang direncanakan akan dilakukan pada pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Namun untuk saat ini Lusiana dan juga
Yang rencananya akan didampingi oleh kuasa hukumnya ini sampai saat ini belum juga tiba di Polres Cirebon Kota.
Dan saat ini memang kami masih terus menunggu kedatangan ataupun kehadiran dari Lusiana untuk menghadiri pemeriksaan di Polres Cirebon Kota.
Dan memang berdasarkan informasi yang kami dapatkan bahwa memang benar polisi telah melayangkan surat undangan pemeriksaan kepada Lusiana.
Itu sudah diberikan suratnya pada hari Sabtu yang lalu dan sudah diterima oleh pihak keluarga.
Dan memang rencananya pihak keluarga akan menghadiri pemeriksaan tersebut.
Yang jatuh pada hari ini itu pada tanggal 28 Mei.
Dan saudara, untuk apa saja nanti yang akan digali oleh pihak kepolisian?
Dalam hal ini penyidik tentunya adalah mengenai apakah Lucia ini mengetahui terkait pembunuhan dari Vina ataupun Eki.
Dan selain untuk mendalami apakah ia mengetahui mengenai pembunuhan Vina dan Eki juga.
Polisi juga akan menggali terkait apakah ia turut untuk menyembunyikan Peggy Setiawan.
Yang memang setelah menjadi DPO ataupun buron selama 8 tahun terakhir.
Karena memang pihak dari polisi mengingatkan bahwa jika dari pihak keluarga ada yang berusaha untuk menutupi.
Ataupun menghalang halangi proses penyidikan ini dapat dikenakan pidana.
Dan juga saudara, selain dari Lusiana sendiri, pihak dari Polres Cirebon Kota juga sudah memeriksa Linda
Yaitu teman dari Vina pada malam yang lalu.
Dan juga pemeriksaan berjalan kurang lebih selama 4 jam pada kemarin malam.
Dan Linda juga sudah dicecar 30 pertanyaan oleh penyidik.
Dan Linda menyebutkan bahwa memang pemeriksaan ataupun pertanyaan yang dilemparkan oleh penyidik ini.
Memang seputar mengenai apakah ia mengetahui terkait pembunuhan dan juga bagaimana hubungannya dengan Vina.
Dan juga Linda sempat memberikan pernyataan bahwa memang saat terjadinya proses pembunuhan dari Vina dan juga Eki.
Memang saat itu Linda sedang berada di rumah dan tidak berada di TKP.
Dan juga memang berdasarkan keterangan dari Linda juga yang mengatakan bahwa hubungannya dengan Vina ini memang tidak terlalu dekat.
Hubungan antara Vina dan juga Linda ini berteman dikarenakan dulu kekasihnya merupakan seorang teman.
Dan juga memang keduanya menjadi saling kenal.
Dan juga memang terakhir kali bertemu sebelum terjadi pembunuhan itu kurang lebih sekitar 6 bulan yang lalu.
Namun pihak dari Vina, maksud kami dari Linda melalui kuasa hukumnya ini mengatakan akan terus kooperatif.
Apabila nantinya pihak dari kepolisian membutuhkan keterangan lebih lanjut dari Vina.
Dan juga saudara, selain dari Vina, selain dari Linda maupun dari Lusiana, pihak dari kepolisian juga telah memeriksa orang tua dari Peggy Setiawan.
Di antaranya adalah ayah kandungnya, ibu kandung, dan juga ibu tirinya.
Dan memang setelah memeriksa dari keluarga inti ini pihak dari kepolisian terus melakukan pendalaman.
Dan untuk update saat ini kita tentunya masih terus menunggu kapan hadirnya Lusiana, karena berdasarkan informasi yang kami dapatkan ini.
Lusiana dengan kuasa hukumnya ini akan tiba di Polres Cirebon Kota pada pukul 11 waktu Indonesia Barat. Juno.
Ini menjadi menarik untuk disoroti bagaimana juga adanya dugaan geng motor.
Yakni ada Moonraker dan juga XTC pada saat konvers disebutkan oleh pihak kepolisian.
Lalu apakah polisi telah mendalami saksi-saksi dari dugaan para kelompok geng motor ini untuk terkait dengan kasus dugaan pembunuhan Vina dan Eki?
Ya, untuk mendalami saksi-saksi dari geng motor, memang kami masih belum mendapatkan informasi secara rinci.
Namun pihak kepolisian saat ini yang terus mendalami lebih awal adalah pihak dari keluarga ataupun tempat bekerja dari Peggy Setiawan.
Karena memang ataupun maksud kami orang yang dekat dengan Peggy adalah keluarganya.
Dan memang beberapa keluarga ini sudah dipintai keterangannya, yaitu adalah orang tua kandung, tadi ada ayah kandungnya, ibu kandungnya, serta ibu tirinya.
Dan juga yang rencananya akan diperiksa pada hari ini adalah Lusiana di kandungnya.
Dan juga berdasarkan informasi yang kami dapatkan juga untuk pemilik kos dan juga sekitaran tempat Peggy Setiawan waktu tinggal di Bandung di daerah Katapang Bandung ini, memang polisi sudah meminta beberapa keterangan.